Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma Jakarta kembali menggelar latihan Raja Wali Perkasa atau Rajasa.
Yakni pelatihan tahunan wajib Lanud di jajaran TNI Angkatan Udara.
Latihan Rajasa 2018 berlangsung pada 19 sampai 23 Maret mendatang.
Dengan rangkaian latihan perencanaan, gladi posko, dan manuver lapangan.
Latihan manuver lapangan di Lanud Halim Perdana Kusuma berlangsung pada Rabu pagi.
Pelatihan tidak hanya melibatkan personel TNI Angkatan Udara.
Tapi juga alutsista dan fasilitas serta sarana pendukung lain yang berada di Lanud Halim Perdana Kusuma.
Skenario yang dijalankan adalah operasi militer selain perang, yaitu penanggulangan bencana alam.
Dengan setting bencana alam yang terjadi di Sumatera Selatan.
Hari pertama latihan melibatkan sekitar 700 personel TNI AU.
Tiga pesawat jenis CN295 dan 3 pesawat Hercules.
Ada 4 aksi manuver lapangan yang berlangsung.
Yakni pemotretan udara menggunakan pesawat CN 29.
Penerbangan tiga pesawat Hercules.
Untuk membawa tim yang akan ke lokasi.
Dan membawa bekal tambahan serta pengungsian medik di udara. Bentuk latihan yang kita latihkan sesuai dengan aplikasi yang biasa kita laksanakan. Yang pertama adalah kita melaksanakan kemampuan pemotretan udara melalui pesawat CN295. Kemudian
Kita melaksanakan penerjunan tim asesmen atau penilai apabila di suatu daerah terjadi bencana, maka kita harus menerjunkan personel yang mampu dalam mengasesmen atau menilai situasi dan kondisi di daerah bencana tersebut.
Yaitu dengan melaksanakan penerjunan free fall.
Kita laksanakan juga setelah itu pembekalan ulang.
Pembekalan ulang ini bagi personel yang kita terjunkan.
Juga bantuan bagi masyarakat yang terdampak terkena bencana alam.